Saya kira juga saya mohon maaf terhadap kejadian yang membuat kita semua jadi tidak enak, tidak nyaman.
Harusnya kita menikmati kegembiraan dengan Piala Thomas yang kembali kepada pangkuan kita setelah 2 dekade.
Tetapi kegembiraan itu berkurang karena kita tidak bisa menyaksikan bendera merah putih dikibarkan.